Badan Pusat Statistik mencatat jumlah penduduk miskin pada September 2022 menembus 26,36 juta orang.
Naik 0,2 juta orang terhadap Maret 2020.
Meski naik tipis bila dibandingkan dengan Maret 2020.
Sepanjang pandemi dan pemulihannya.
BPS mencatat persentase penduduk miskin terus mengalami perbaikan.
Terbukti, angka kemiskinan bisa diredam dari puncaknya di September 2020.
Yang menyentuh angka 10,19% atau 27,55 juta jiwa.
Kepala BPS Margo Yuwono menyebutkan ada beberapa penyebab naiknya angka kemiskinan di September tahun lalu.
Di antaranya adalah penduduk usia kerja yang terdampak pandemi,
Upah buruh tani harian turun.
Konsumsi rumah tangga dan pertumbuhan ekonomi yang melambat di kuartal 3.
Penyebab lainnya adalah PHK di sektor padat karya.
Seperti industri tekstil, alas kaki, dan perusahaan teknologi.
Tak hanya itu, kenaikan harga 9 komoditas pangan dan non-pangan utama juga mendorong naiknya angka kemiskinan.
Seperti beras yang naik 1,406%.
Gula pasir naik 2,35%.
Cabai merah naik 42,6%.
Solar naik 32,04%.
Hingga LPG 3 kg yang naik 1,58%.